Mama, terima kasih sudah merawat aku. Aku berjanji akan rajin belajar, bersemangat bersekolah.
Aku akan menjaga Mama. Mama wanita kuat. Mama adalah pahlawan di hidup Santi. Udara pagi masih dingin menusuk kulit.
Perempuan kuat, pejuang kehidupan. Di rumah sederhana ini Odah tinggal dengan kedua putrinya yang masih belia. Rumah berdinding bambu hasil sokongan keluarga. Suaminya sudah lama meninggal. Sejak lama ia berjuang sendiri, menjadi tulang punggung keluarga. Memang rumahnya Ibu Odah ini memang satu ruangan aja tanpa sekat.
Jadi tidur di sini, di sana sebelah buat masak.
Bu, punten, saya teh kan memang nggak lihat ada lemari baju.
Jadi kalau kayak baju-baju gini tuh simpennya di mana? Di tas.
Ah, ini. Jadi ada koper di sini.
Kenapa tuh nggak beli?
Lemari plastik yang murah-murah gitu.
Jadi ini beli atau dikasih?
Dikasih sama kakak adik.
Yang besar ini juga?
Oke, oke. Jadi semuanya campur ya?
Ada. Ibu kenapa? Ibu kenapa?
Kenapa sedih?
Enggak salah ya nanyanya.
Yang mohon maaf.
Tuh. Ibu jangan sedih, maaf ya.
Ibu pengen nanti punya ini.
Ibu. Ibu nanti pengen punya lemari nggak?
Mau nggak nanti beli?
Nanti kalau ada yang ada uangnya, mau beli nggak?
Kalau ada uang.
Odah tak kuasa menahan air matanya.
Sebagai ibu, ia tentu ingin memberikan yang terbaik bagi kedua buah hatinya.
Namun, garis hidup kerap tak sejalan dengan harapan.
Kalau boleh tahu memang Bu Oda kan juga.
Suaminya juga sudah meninggal.
Udah berapa tahun, Bu, suaminya?
10 tahun.
Beliau meninggalnya di?
Di daerah Sumatera.
Jadi beliau merantau.
Merantau karena dia nambang apa pasir.
Dia lagi di dalam itu kobaknya.
Kalau udah ke ituan.
gimana itu ibu rasanya
Sih sakit banget.
Karena apalagi kan waktu dia pergi dari sini, aku lagi hamil.
Odah adalah sebenar-benarnya perempuan kuat.
Hati siapa yang tak remuk kehilangan sosok suami?
Namun Tuhan tak membiarkan Oda sendiri.
Anak-anaknya lah yang menjadi penyemangat agar ia berjalan kembali.
Sementara Santi anak nomor 2 lagi sakit-sakitnya.
Ibu tuh kuat banget ya.
Sakit.
Ibu tuh kuat banget ya.
Ibu bisa sekarang berdiri di sini.
Ibu ada buat anak-anak tuh artinya ibu kuat.
Perempuan kuat ya.
Ibu pokoknya tetap harus kuat.
Buat Santi sama Mila.
Hidup harus terus berjalan.
Apalagi untuk membersamai orang-orang tercinta.
Bagi Odah tak ada ruang untuk meminta-minta.
Rezeki halal dari lelahnya bekerja.
Senantiasa ia syukuri dan terima.
Di mana Bu Odah kita petiknya?
Ngambilnya yang oh segede-gede gini.
iya yang segede gini
coba beli lihat bu
ibu ini kok ada dua
Bu.
ibu ini kok ada dua

Ibu ada durinya ya?
Ya emang ada.
Makanya harus pakai sarung tangan.
Jadi tuh memang ada durinya.
Nggak pernah ya namanya.
Nggak pernah main ke kebun timun.
Sehari-hari dari sinilah Odah menghidupi keluarganya.
Menjadi buruh harian pemetik hasil.

Layaknya timun atau daun teh.
Waduh.
Tua.
Sore hari adalah waktu yang ditunggu-tunggu.
Kami turun ke kampung mengambil upah kerja hari ini.
Tak banyak memang.
Tapi hasil memeras keringat selalu terasa istimewa.
Assalamualaikum. Jadi ke sini mau
jadi kesini mau ngambil

Tadi kan Bu Odah ngambil timun di sana di sawah.
Rumahnya belum. Oke. Sekarang mau
Udah disiapin ya?
Berapa, Bu, dapatnya?
Memang hari-hari begitu ya, segitu?
Ya, yang dekat-dekat aja.
berbekanya dekat rekan aja
Ribu rupiah di tangan.
Udah bergegas ke warung terdekat.
Yang selalu ia syukuri.
Dapur masih bisa mengepul hari ini.
Dan anak-anak pun tak harus tidur dengan perut kosong.
Jadinya teh berapa, Bu?
Emang masih ada sisa?
Dapat 30.000 upah hari ini.
Dibelanjain habis 28.000. Iya.
Mau apa? Mau jajan anak?
Atau kembalian? Nanti aja buat jajan.
Oh, disimpan di sini.
Dikasih di sana.
Karena sakitnya ini tuh kadang-kadang ngerasa minder nggak sih, Santi?
Nyaman ya kalau orang.
Pegang-pegang atau orang lihat gitu.
Iya.
Pagi hari selalu menjadi waktu tersibuk.
Apalagi jika anak anak masuk sekolah.
Di salah satu sudut rumah tanpa sekat ini.
Perempuan berusia 47 tahun ini.
Menyiapkan sarapan bagi kedua buah hatinya.
Ibu punten, Mila teh boleh nanya. Itu matanya tuh kan satu, pernah periksa ke dokter nggak?
Enggak sih, tapi dokter bilang katanya katarak, tapi belum pernah diperiksa.
Belum pernah diperiksa.
Belum. Sejak kecil, sejak lahir.
Sejak lahir begitu? Dan nggak pernah diobati?
Tapi pengen sembuh ya sebenarnya.
Pengen sembuh seperti orang-orang aja gitu.
Naluri seorang ibu. Tak ada kata berhenti bagi buah hati.
Dia memilih nanti untuk dirinya sendiri.
I love you.
dua mie instan kami bagi berempat
Apa Santi?
oh masuknya jam delapan
Pagi.
boleh ikut ya
anaknya cantik cantik tapi pasti malu malu karena belum kenal

insya allah ya
iya pas dulu dah
aku juga saling
Selesai berpamitan, saatnya bergegas ke sekolah.
Langkah-langkah kecil mereka menembus jalan setapak.
Pelan tapi pasti, mereka mulai terlihat nyaman dengan kehadiran saya.
Beruntung waktu kami masih panjang.
Kami bisa beristirahat sejenak.
Tapi.
Emang di sekolah asik.
Ya. Di sekolah.
Belajarnya rajin kan? Rajin ya. Tapi kadang-kadang kan.
Namanya di sekolah tuh kan.
Suka ada yang
Ngeselin gitu.
tapi selalu alihkan yang banyak
yang sedikit sang darahnya silahkan kalau lethal
Gitu, ada aja gitu teman-teman yang.
sihat selesai dulu
ditambah aja psychic
Di sekolah juga ada? Ada. Biasanya ngapain?
Mereka. Kalau yang cowok-cowok.
Moyo.
semua tentunya emak
kalau jelek lah
Ya, sebutin lah, jelek lah. Pakai sendal gini aja dipoyokin.
Hah? Pakai sendal aja dipoyokin?
Gak pakai sepatu.
Rasa minder atau malu kerap Santi rasa.
Santi memang terlahir berbeda.
Sejak bayi ia sudah mengidap tumor di leher.
Melalui bantuan donatur.
Remaja berusia 14 tahun ini.
Sempat menjalani operasi dua kali.
Karena sakitnya ini tuh kadang-kadang.
Ngerasa minder nggak sih, Santi?
Malu. Malu nggak?
Nggak nyaman ya kalau orang pegang-pegang.
Atau orang lihat gitu?
Wajar rasanya kalau dengan kondisinya sampai sekarang.
Dia merasa agak minder gitu.
Makanya saya berusaha untuk menjaga privasinya dia.
Jika memang dia memang tidak menginginkan.
Untuk kami melihat kondisinya.
Itu saya sangat hargai gitu.
Kini kondisi Santi sudah jauh lebih baik.
Sebelumnya Odah mengisahkan betapa panjang.
Dan berlikunya perjuangan Santi.
Untuk bisa pulih.
Waktu itu ibu lagi hamil.
Anak yang nomor 2 juga lagi butuh perawatan.
Kayak gimana tuh, Bu? Bisa bertahan tuh gimana?
Apa yang bikin kuat?
Jadi ibu bisa kuat.
Dan harus melihat anak ini sembuh gitu ya.
Waktu sebelum dioperasi 10 kilo.
Ini udah dioperasi, di ini lagi 6 kilo. 6 kilo.
Jadi beratnya benjolan aja itu 4 kilo.
Jadi nanti kalau ada biaya tuh pengen banget bisa ngobatin Santi ya, Bu.
Sampai tuntas ya.
Allah tidak tidur, Ibu.
Jangan pernah putus berdua.
Cuaca cerah menyambut kami pagi ini.
Di hari terakhir, tim berbuat baik berada di Purwakarta.
Yang kami inginkan hanyalah merekam sebanyak-banyaknya kenangan indah.
Bersama keluarga Bu Odah.
Hari ini kami akan mengajak mereka bersenang-senang sambil berekreasi.
Waktu berlalu, belum juga kami sampai di tujuan, wajah Santi dan Karmilah mulai pucat.
Dan benar saja, kami harus berhenti sejenak.
Perjalanan panjang dengan rute berkelok ini membuat mereka mabuk darat.
Jadi kita sedang dalam perjalanan, tadi kita istirahat sebentar karena ada yang mual.
Jadi Santi sempat muntah, tapi nggak apa-apa, udah istirahat, udah diolesin minyak angin.
Ya, udah berasa enak nggak? Berasa enak.
Mau istirahat dulu atau lanjut? Lanjut. Masih semangat nggak?
Masya Allah, anak soleh.
Semangat ya, kita berangkat lagi.
Oke. Nanti kalau pusing lagi bilang ya, Ndi ya. Oke.
Tibalah kami di salah satu tempat rekreasi di kawasan Lembang, Bandung.
Perut sudah keroncongan sepanjang perjalanan.
Anak-anak pun sudah tak sabar menikmati santap siangnya.
Apa yang menurut Mila bikin enak suasananya? How,
Udaranya atau pemandangannya? Pemandangannya. Senang nggak?
Perut sudah terisi, saatnya memberi makan kelinci.
Dan ternyata kelinci adalah hewan kesukaan Santi dan Karbila.
Mereka sangat antusias. Hati ini pun ikut hangat.
Melihat mereka menikmati momen menyenangkan ini.
Belum.
kami sudah berjalan jalan
Ini.
Berkeliling dengan perahu naga menjadi permainan terakhir kami.
Bagi sebagian dari kita, rekreasi bersama keluarga mungkin sesuatu yang mudah dilakukan.
Namun bagi mereka, sekedar bisa keluar kampung dan menghirup udara kota.
Tentu menjadi momen langka yang istimewa.
selesai di mana
Ibu situ. Oh ya udah gitu. Semangat dong ya.
Hari sudah beranjak sore, saatnya kembali ke rumah.
Dengan segenap tenaga tersisa, puas rasanya.
Memberi sepotong kebahagiaan bagi Odah dan kedua buah hatinya.
Udah pede-pede bilang mabok.
Itu apaan? Bu, apaan ini?
Mudah-mudahan manfaat ya, Bu. Amin. Ya, seneng nggak dapat lemari?
Nggak apa-apa kecil dulu ya, Bu. Nanti siapa tahu ada rezeki lagi.
Nanti beli yang lebih lega. Ya. Eh, kita juga.
Punya apa nih?
Keinginan sederhana yang terbayar lunas, sebuah lemari yang bisa menampung.
Tumpukan pakaian yang sebelumnya berserakan. Dan satu lagi, untuk Santi dan.
Karmilah. Hadiah kecil untuk mencipta memori-memori manis saat belia.
Kemarin kan Teteh bilang kalau misalnya punya sepeda gimana? Katanya iya nggak apa-apa. Pengen pinjem sepeda punya.

Jadinya dari berbuat baik itu beliin sepeda. Kira-kira gimana?
Oh.
Nggak usah sedih ya. Ya, dipakai ya sepedanya ya. Tapi pakai buat sekolah ya. Boleh ya. Buat main juga boleh.
Dari perempuan bernama Odah kita belajar bahwa hidup memang tak selalu indah.
Namun dengan sabar dan syukur, kaki akan terus kuat melangkah. Dan bahwa bahagia.
Akan terasa nyata jika dibagi sebanyak-banyaknya.